Indonesia merupakan negara teratas di Asia Tenggara dan terbesar kelima di dunia yang mengadopsi protokol blockchain.
Hal ini membuat Binance Smart Chain resmi bermitra dengan pedagang aset kripto, Tokocrypto, untuk mengembangkan ekosistem aset digital di tanah air. Paymentnya cepat. 2021 roadmap tetap TKO semuanya bisa
If your country have the favorable regulations, favorable environments to attract more
ekonomi anda akan berkembang dengan cepat dan akan menjadi lebih baik

Binance Smart Chain is now the most active DeFi blockchain by number of transactions daily.
And in terms of developers, in terms of number of users.
Is also quite up there.
It's the third largest market cap for any blockchain.
So it is a very important technology for Indonesia to adopt. Do not.
Menurut Tokocrypto, BSC memiliki banyak keuntungan bagi para penggunanya jika dibandingkan dengan sistem blockchain lainnya. Terus untuk kita untuk lending sama borrowing platform
Termasuk biaya transaksi rendah, serta kecepatan transaksi yang cepat dan mudah digunakan.
Sebagai token. The main thing.
That is the key thing.
That's different from the

hal utama yang berbeda adalah
Is that in

Terms of the fees.
Smart Chain operates on a separate mechanism from Ethereum, whereby
The amount of fees that you need to pay to participate in the ecosystem.
It's much, much lesser than.

And we think that because of this lower fees, it's
Going to be a big draw for people to want to participate in the ecosystem. BAC.
Berkontribusi bagi decentralized finance atau sistem keuangan terdesentralisasi. Fintech yang sedang berkembang di Indonesia.
Yang merupakan layanan finansial bagi masyarakat yang tidak memiliki akses ke fasilitas perbankan. Nah, dengan begitu untuk komitmen untuk ada
Maka dari itu,
Indonesia Blockchain Week bertujuan untuk memberdayakan produk keuangan berbasis blockchain untuk berkembang di Indonesia. Orang-orang yang bisa lewat tidak lepas pidato Pak Teddy, kami akan menyerang atau.